Tapi mama gak dateng, Pa.
Udah dipindahin ya dari rumah sakit Bogor.
Ke rumah sakit mana?
Sudah dipindahkan di rumah sakit Jakarta.
Saya sempat kayak kaget aja denger ya.
Nanti sampaikan salam saya ke Andin ya.
Maaf saya belum sempat menjenguk karena kondisi saya juga masih belum.
Mama tadi ke sini mau ngapain?
Oh iya, Mama tadi pengen tea.
Terus mama panggil Kiki kayaknya nggak denger.
Terus mama telepon juga.
Yaudah saya panggil Kiki ya.
Kiki lagi di kamarnya Rena sama Askara.
Kamu temenin Pak Surya sama Bu Sarah ya. Ya.
Kayak tadi lagi pembicaraannya serius.
Kalau gitu saya pamit.
Makasih ya, Bu Sarah.
Istirahat ya, Bu.
Terima kasih banyak, Pak.
Andin yang culik siapa?
Gimana kejadian kok bisa diculik?
Tadi saya tahu sekilas cerita dari Randy.
Dalam perjalanan ambulansnya dibajak dan Andin diculik.
Ini belum ketahuan siapa yang menculik?
Saya belum tahu siapa, Pak.
Makanya sekarang lagi saya selidiki.
Saya juga pengen tahu motifnya apa.
Andin. Saya juga bingung.
Salah Andin apa?
Iya, Ma, itu.
Saya tahu kamu pasti.
Tapi kamu tenang aja, sekarang kamu udah aman kok.
Dan kalau kamu butuh bantuan apa pun.
Bilang aja ke saya.
Aku gak salah dengar.
Kenapa ada teleponannya kayak gitu sama Felis?
Kata Tante Mayang mereka nggak ada apa-apa.
Yaudah, mendingan sekarang kamu istirahat ya.
Kalau misalkan besok.
Kamu masih belum fit.
Kamu ngajuin izin aja.
Tidur yang nyenyak.
Kamu baru pulang dari kantor ya?
Mama sempat bilang.
Kalau saya jangan mempermainkan.
Kita bisa ngobrol sebentar.
Maaf dia, aku bener-bener gak ada waktu.
Aku capek banget, aku baru pulang kerja.
Aku pengen langsung istirahat.
Toh kamu juga harus memberi perhatian.
Kamu untuk Felis kan?
Kasih perhatian ke Felis.
Maksud Bella apa sih?
Bel, tunggu Bel.
Bel, tunggu Bel.
Allah deh, asal kamu tahu aja.
Aku udah benar-benar gak kuat.
Bella, kamu gak boleh nangis.

Saya udah bikin kamu gak nyaman ya selama ini.
saya udah bikin kamu gak nyaman ya selama ini
Kamu selama ini nggak paham.
Pura-pura nggak paham atau.
Atau.
Kamu emang lagi nikmatin keadaan ini sih?
Yang seolah-olah kamu tuh gak ngerti apa-apa yang terjadi.
Saya nggak ngerti maksud kamu.
Saya beneran gak paham, Bel.
Ini kamu beneran deh.
Kalau aku boleh ngomong, aku tuh capek.
Aku capek terus-terusan berharap kayak gini, di.
Aku duluan, aku capek, aku mau tidur. Bella. Tanpa batas waktu.
Di mana kamu sekarang, Din?
Semoga kamu dalam keadaan baik di sana.
Saya nggak bisa menjaga kamu dengan baik.
Sampai ada satu titik luka di badan kamu.
Saya nggak bisa maafin diri saya sendiri.
Orang-orang yang melukai kamu akan saya hajar semua.
Saya pasti akan menolong dan menemukan kamu.
Kok Rena tahu papa di sini?
Aku mimpi, Pa.
Tapi mama gak ada.
Papa mau tanya.
Tadi waktu tidur udah baca doa belum?
Kenapa nggak baca doa?
Habisnya aku kepikiran mama terus, Pa.
Jadi aku lupa berdoa.
Ya, itu sebabnya kenapa Rena bisa mimpi buruk, karena sebelum tidur Rena nggak baca doa dulu.
Gak minta sama Allah untuk lindungi Rena pada saat Rena tidur?
Kalau baca doa mungkin tidurnya nyenyak loh.
Lain kali habis sholat, terus kalau mau tidur jangan lupa baca doa ya.
Udah sekarang bobonya sama papa aja di sini ya.
Kita bobo di sini ya, di kamarnya mama ya.
Sambil doain mama.
Nanti malam kita sholat.
Allah, semoga mama aku lekas sembuh.
Biar bisa cepat pulang ke rumah.
Aku sama Dede Askara kangen ya Allah.
Ya Allah, dengan segala kerendahan hati.
Saya memohon kepadamu.
Selamatkan Andin ya Allah.
Hingga saya mampu menemukan dan menyelamatkan istri saya.
Saya mohon kepadamu.
Di mana pun istri saya berada sekarang.
Lindungilah dia ya Allah.
Karena hanya tanganmu saja yang saat ini sanggup menjaga.
Dan semua yang mencintainya tak mampu untuk menjangkaunya.
Saudara Ricky, ayo ikut kami ke persidangan.
wah gawat ini
Aku

Wah.
Gawat ini. Habis sidang ke.
di situ dia tidak menanggulptu tindakan sadece dengan kehidupan baik